Produsen barang konsumsi Mayora berhasil menembus pasar ekspor ke Rusia dengan produk kopi kemasannya.
Menjadi angin segar bagi perseroan terlebih bagi negara atas tolak ukur keberhasilan diplomasi ekonomi.
Mempromosikan produk dalam negeri di kancah internasional.
Torabika Cappuccino bahkan menjadi leader market untuk kategori kopi instan di Rusia.
Menurut riset eksibisi makanan dan minuman terbesar di Rusia, World Food Moscow.
Dengan nilai impor hingga 517 juta dolar Amerika Serikat yang sebagian besar datang dari Indonesia.
Hal ini diakui Duta Besar Rusia di Indonesia sebagai angin segar pertumbuhan.
Kerjasama dagang antar kedua negara.
Она подчеркивает, вернее, общность наших целей. Мы хотим, чтобы наша торговая.
Экономические отношения развивались в соответствии с теми целями.
Которые были поставлены нашими президентами.
Году во время их встречи в Сочи.
О том, чтобы наш взаимный товарооборот.
Достиг 5 миллиардов долларов. Dalam konferensi.
Pers bertajuk Bangga Sebagai Indonesia.
Mayora juga memperkenalkan beragam produk yang telah diekspor ke lebih dari 100 negara di dunia.
Misi dagang, perundingan dagang, dan andil diplomasi ekonomi.
Menjadi faktor utama dalam menggaungkan produk dalam negeri di kancah internasional.
Tak dipungkiri, tantangan terbesar salah satunya adalah.
Membaca preferensi pasar yang bergerak dinamis.
Tahun ini, Mayora memprediksi potensi impor kopi instan Rusia.
menyentuh angka satu ratus delapan puluh delapan
Juta euro, sehingga target realisasi ekspor hingga 2.000 kontainer produk.
Atau setara dengan 557 miliar rupiah diharapkan dapat tercapai.
Di dalam trade off nanti seluruh produk Mayora sebagai bagian untuk counter trade.
Karena produk-produk seperti inilah yang akan menjadi prioritas.
Sebagai salah satu prioritas untuk ekspor kita.
Karena dia mempunyai nilai tambah, bukan kita terpaku pada.
Bahan-bahan atau komoditi yang sekarang ini ada seperti.
Menurut saya ada beberapa tantangan.
Pertama adalah kompetisi di lapangan.
Kita harus senantiasa memenangkan persaingan.
Jadi produk kita harus lebih baik dari kompetitor.
Dan distribusi.

Available.
Awareness akan.

Selalu berpatokan pada empat itu. Dan hal lain menurut saya tantangan adalah harus bisa membaca tren konsumen. Kalau sudah bergerak, inovasi untuk mengikuti keinginan konsumen.
Ke depannya, pemerintah Indonesia dan Rusia sedang merumuskan MOU kerjasama pangan.
Pasar industri barang konsumsi. Mayora juga akan menjajal varian kopi dan produk lain.
Untuk dipasarkan di Rusia.
Seperti macchiato untuk pecinta kopi tanpa gula.
Dan biskuit untuk teman minum kopi.
Mutia Wiro Sastro, Fikri Adin, Jakarta.